Peluncuran program Bareng Mega di Samarinda dihadiri ratusan warga kota Samarinda yang sedang berolahraga di Kompleks Stadion Kadri Oning Samarinda.
Warga kota Samarinda, Kalimantan Timur memadati arena senam meriah bareng Mega di depan kantor Dinas Pemuda dan Olahraga Kompleks Stadion Kadri Uning Samarinda, Minggu pagi.
Senam Bersama Meriah Bareng Mega merupakan program Bank Mega untuk dapat meningkatkan engagement dan customer loyalty.
Selain senam bersama yang diikuti kurang lebih 500 peserta, program Meriah Bareng Mega juga mengadakan makan bubur ayam gratis.
Makan bersama bubur ayam ini tentunya untuk memberdayakan UMKM lokal.
Dan meningkatkan ekonomi masyarakat Kota Samarinda.
Pada kesempatan ini, Meriah bareng Bank Mega juga memperkenalkan kemudahan-kemudahan menabung di Bank Mega.
Karena hanya dengan smartphone yang dimiliki, mereka sudah bisa menjadi
Nasabah Bank Mega.
Andre Wongjaya, Regional Head Kalimantan menyebut kegiatan yang dilaksanakan Bank Mega bisa menjadi hiburan menarik bagi warga.
Produk Balai Mega ini merupakan satu-satunya program undian berhadiah dari perbankan yang pertama memberikan hadiah apartemen.
Selama ini kan kita tahu mobil aja. Jadi ini kita kasih apartemen yang nilainya sekitar kurang lebih 1,2 miliar.
Dan kita tahu properti itu kan nilainya nanti akan bertambah.
Sementara warga juga nampak antusias mengikuti berbagai kegiatan ini.
Dengan Bank Mega bisa di kartunya bisa dipakai di mana aja, berikan kemudahan dalam berbelanja dan.
Transaksi.
Dan banyak bonus-bonusnya dari Bank Indonesia.
Program Meriah Bareng Mega merupakan program untuk nasabah tabungan Mega Maxi dan Mega Dana.
Yang memberikan beragam hadiah undian bernilai jutaan rupiah per bulannya.
di antara mereka ada program yang berkualitas
Seberat 5 gram untuk 100 orang.
Samsung Galaxy S22 untuk 20 pemenang.
iPad Pro W1 untuk 10 orang pemenang.
Dan logam mulia 50 gram untuk satu orang pemenang.
Sementara pada akhir periode pengundian, Bank Mega telah menyediakan grand prize berupa satu apartemen di lokasi prima.
Suryatman, Samarinda, Kalimantan Timur.